Dari dinamika koalisi Prabowo Subianto.
Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Syarif Hasan menyebut
Partai Demokrat mengusulkan Agus Harimurti Yudhoyono.
Sebagai calon wakil presiden untuk Prabowo Subianto.
Seperti dilansir detik.com,
Isu tersebut santer berembus dalam pertemuan.
Sekjen Parpol di rumah Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani.
Di Kemang, Jakarta Selatan.
Nama calon wakil Presiden Prabowo yang disebut dalam pertemuan itu adalah
Salim Segaf Al-Jufri, Abdul Somad, AHY, dan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Syarif membenarkan Partai Demokrat secara resmi mengusulkan nama AHY.
Partai Demokrat yakin AHY bakal diperhitungkan.
Menjadi calon wakil presiden pendamping Prabowo.
Karena tingkat elektabilitasnya tertinggi dibanding kandidat lain.
Membuka opsi abstain.
pks tidak mengekabstain pada pilpres dua ribu sembilan belas
Jika 9 tokoh yang diusungnya tidak dipilih menjadi calon wakil Presiden Prabowo Subianto.
Sikap ini mendapat tanggapan dari beberapa pihak.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah menilai
Langkah Partai Keadilan Sejahtera ini ngawur.
Sementara Demokrat melihatnya sebagai hal yang wajar dalam manuver politik.
Pertemuan Gerindra, PAN, PKS, dan Ketua Umum Persaudaraan Alumni 212 Slamet Ma'arif.
Belum menghasilkan kesepakatan soal calon wakil presiden untuk Prabowo Subianto.
PKS membuka opsi abstain pada Pilpres 2019.
Jika dari 9 tokoh yang diusungnya, tak satu pun dipilih jadi calon wakil presiden.
Direktur Pencapresan PKS Suhud Aliuddin mengatakan,
PKS masih menunggu keputusan Prabowo Subianto terkait nama cawapresnya.
Jika yang terpilih adalah di luar kader PKS.
Di sana nantinya akan dibahas apakah keputusan tersebut.
Bisa diterima oleh DPP dan Majelis Syuro PKS atau tidak.
Ada kemungkinan PKS akan meninggalkan bangunan koalisi.
Yang telah terjalin selama ini bersama Gerindra dan PAN.
Langkah Partai Keadilan Sejahtera ini dinilai ngawur oleh Fahri Hamzah.
Menurut Wakil Ketua DPR itu,
Pernyataan Suhud merupakan instruksi pemimpin partai.
Itu kemudian jubir-jubir tuh.
Itu kan orang nggak ada ilmunya itu.
Ini aturannya dia yang buat apa suka-suka dia?
Nggak bisa begitu dong.
Gagal berkomunikasi dengan Prabowo, Prabowo ngajak Pak SBY.
Kok yang kepanasan PKS?
Bukannya dia harus senang koalisinya tambah besar.
Harusnya disambut positif dong.
Karena sudah ada pemaksaan.
Harus seorang tertentu yang jadi wakil.
Itulah yang ditenteng mondar-mandir.
Kayak kita nggak tahu bahwa mereka melakukan komunikasi diam-diam gitu loh.
Rusak partai kita, Bos.
Sementara itu, opsi abstain yang dibuka oleh PKS.
Ditanggapi oleh Demokrat sebagai hal yang wajar dalam manuver politik.
Dikutip dari detik.com,
Kadif Advokasi dan Bantuan Hukum Partai Demokrat.
Menyatakan agar urusan cawapres diserahkan kepada Prabowo Subianto.
Ferdinand menilai itu adalah solusi terbaik bagi koalisi.
Demokrat percaya Prabowo pasti akan mempertimbangkan.
Siapa yang akan membawa elektoral tambahan?
Meski nantinya kader PKS tak dipilih sebagai cawapres Prabowo,
Ferdinand yakin koalisi Gerindra, Demokrat, PKS, dan PAN tetap solid.
dua hari menjelang masa pendaftaran pilpres dua ribu sembilan belas
Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Syarif Hasan mengatakan
Partai Demokrat masih berusaha membangun koalisi.
Dengan Gerindra, PAN, dan PKS.
Sebagian pihak melihat koalisi ini mentok karena
Masih terhambat soal nama calon pendamping Prabowo.
Bagaimana dinamika koalisi Prabowo, apalagi setelah Partai Demokrat bergabung.
Kita akan membahasnya pada malam hari ini.
Di sebelah kiri saya sudah hadir Bang Andre Rosiade.
Wasekjen Gerindra. Bang Andre, selamat malam.
Di sebelah kiri Bang Arya ada Bang Jansen Sitindaon.
Ketua DPP Demokrat Bang Jansen, terima kasih sudah hadir di sini.
Dan juga ada Mas Henry Satrio.
Analis komunikasi politik Universitas Paramadina.
Mas Henry, selamat malam. Selamat malam.
Iya, selamat malam.
Dan saya juga akan menyapa Pak Abu Bakar Al-Habsyi.
Ketua DPP PKS melalui sambungan telepon.
Pak Habsi, selamat malam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya mau ke Bang Andre dulu.
Bang Andre, semalam itu sebenarnya pertemuan akhirnya membahas apa?
Karena hari ini, pagi ini kita lihat beritanya bermacam-macam.
Ada yang bilang mentok, ada yang bilang ya kita membahas teknis.
Tapi sebenarnya bagaimana semalam suasananya?
Saya rasa tidak ada yang mentok ya.
Karena tidak mungkin empat sekjen itu bertemu kalau tidak punya kesepakatan.
Itu satu gitu ya.
Mereka adalah sepakat mendukung pencapresan Pak Prabowo.
Empat sekjen partai ini.
Makanya bisa bertemu kemarin malam.
Lalu memang kita akui calon wakil presidennya belum ada yang disepakati.
Dari empat partai ini.
Nah, tadi malam agendanya jelas, menyusun visi dan misi.
Karena waktu mendaftar.
Nanti apakah tanggal 9 atau tanggal 10 paket capres dan cawapres ini harus membawa visi dan misi.
Harus masuk KPU juga.
Bukan hanya mewakili capres dan cawapres, tapi mewakili empat partai ini.
Ya, sehingga perlu didudukkan, didiskusikan, dibahas bersama-sama.
Lalu yang kedua, empat sekjen ini membahas time schedule.
Kira-kira kapan akan merapat penentuan cawapres, kapan kira-kira akan diumumkan.
Kapan kira-kira akan mendaftar.
Dan juga empat sekjen ini juga membahas rencana struktur pemenangan tim sukses seperti apa nanti.
Intinya teknis dan administrasi. Intinya teknis ya.
Teknis dan administrasi.
Tidak menyinggung sama sekali soal nama-nama pendamping.
Ya, nama-nama pendamping ini adalah domain para ketua umum partai.
Nanti setelah para sekjen selesai.
Bertemu dalam 2 hari ke depan, insya Allah akan ada pertemuan ketua-ketua umum.
Partai ada Pak SBY, Pak Prabowo, Pak Sohibul Iman, dan Pak Salim Segaf Al Jufri.
Mungkin Bang Zul dan Pak Amin akan bertemu.
Kita akan bahas karena setiap partai pasti punya calon dan juga hasil survei serta analisisnya.
Ini akan dibawa di atas meja, lalu kita bicarakan secara kekeluargaan, transparan.
Dan serasional mungkin kita bersama-sama mengambil keputusan.
Berdasarkan fakta. Kalau Bang Jansen melihatnya juga seperti itu?
Memang itu juga yang dirasakan oleh teman-teman di Demokrat?
Semalam? Terkait apa aja nih? Pertemuan yang semalam terjadi antara Sekjen.
Persis, jadi kalau dikatakan ada deadlock misalnya di koalisi Pak Prabowo.
Karena di banyak media kan muncul narasi-narasi sejenis itu.
Tidak ada, malah tambah solid.
Oke, tambah solid.
Artinya empat sekjen bertemu, kemudian tindak lanjut dari pertemuan itu.
Tim kecil akan bekerja kan menyusun visi dan misi.
Jadi itu kan apa biasa aja lah.
Jadi kalau istilah kita itu misalnya kita akan akad nikah tanggal 10 misalnya.
Biasa itu dalam proses menuju ke akad nikah itu.
Ada gangguan-gangguan kecil itu biasa lah.
Tapi kalau akad nikah kan siapa calon mempelai pria, mempelai wanita udah jelas.
Bukan ini nikah antar partai dulu.
Jadi nikah antar partai dulu.
Capres cawapres kan bukan partainya. Capres cawapres.
Kalau terkait persoalan nama ya.
Sejak awal saya kira Partai Demokrat itu secara terang benderang.
Melalui Pak SBY sudah menyampaikan ke publik.
Kita menarik diri untuk persoalan nama calon wakil presiden itu.
Monggo Pak Prabowo jenengan selaku calon presiden lah yang secara mandiri begitu memutuskan.
Siapa running mate Pak Prabowo di 2019 nanti.
Tapi bagi Demokrat yang penting adalah koalisi kita ini kan dibangun di atas persepsi.
Ingin memperbaiki keadaan 4 tahun ini kan.
Jadi kita mencari solusinya serta model kepemimpinan ke depannya.
Itu makanya kemudian yang paling penting mengikat kami hari ini bukan persoalan nama-nama ini.
Tetapi kita bersama.
Ingin memperbaiki bangsa.
Itulah yang mengikat kami, itulah lem yang paling kuat mengikat kami.
Persepsi kalau kita harus memperbaiki bangsa ini.
Bagaimana cara menurunkan harga telur misalnya.
Dan lem itu sudah pasti kuat sekali ya, tidak akan tergoyahkan oleh apa pun lemnya.
Kalau Demokrat ke Gerindra, ya dapat kami pastikan ini lem yang paling kuat apa istilahnya itu.
Ini udah nempel ketat.
Udah ini.
Udah nempel ketat. Udah.
Dan kita berharap ya PAN dan PKS juga sama dengan kita.
Kita kan ingin mengganti kepemimpinan nasional.
kita ingin mengganti kepimpinan nasional ini kan
karena memang apa namanya
Pokoknya harapannya yang kemarin itu progresnya bagus.
Itu yang dirasakan oleh Demokrat.
Intinya begitu ya.
Sejak sampai semalam gitu ya.
Apanya maksudnya? Progres gimana?
Progres dari koalisi ini.
Kalau itu udah clear ya, udah clear.
Demokrat tidak pernah mempersoalkan nama.
Ini sekarang ini kan apa yang.
iya makanya saya konfirmasi lagi
Saya mengkonfirmasi lagi.
Pokoknya progresnya clear sampai semalam bagus.
Tidak ada masalah apa pun.
Deadlock deadlock yang informasi yang disampaikan di luar itu juga tidak dirasakan oleh teman-teman Demokrat.
Persis, tidak ada masalah.
Tidak ada masalah.
Saya ke Pak Apsi.
Pak Habsi, bagaimana dengan teman-teman PKS?
Apakah juga merasakan hal yang sama?
Progres dari perkembangan day to day dari koalisi partai politik pendukung Prabowo Subianto?
Ini progres yang sangat menarik.
Tidak ada deadlock.
Dan ini pertemuan indah.
Paling tidak PKS dengan Gerindra yang sudah sekutu.
Bertemu dengan Demokrat yang nostalgia.
Kita pernah banyak berbuat sejarah.
Bertemu dengan PAN yang sama ide-idenya.
Jadi artinya nggak ada yang tidak deadlock dan sebagainya.
Nggak ada lah itu.
Waktu ini kan masih 12 hari atau 10 hari lah gitu ya.
Ini day to day akan terjadi perbaikan.
Akan jadi pemahaman-pemahaman yang lebih baik.
Percaya deh, waktu itu adalah pengobatan.
Waktu itu adalah perbaikan.
Oke, pokoknya sejauh ini pokoknya sampai hari ini itu tidak deadlock ya, Pak Habsi ya?
Nggak ada itu media.
Kalau gitu saya sekalian, oke Pak Habsi sekalian konfirmasi kalau begitu.
Jadi sama sekali tidak ada yang kekeh, sama sekali yang tidak memaksakan nama.
Sama sekali tidak ada yang begitu?
Soal itu nanti antara dialog partai dengan Prabowo.
Itu ada komitmen-komitmen yang sudah terbentuk sama partai.
Dan ada kesepakatan-kesepakatan di antaranya dampak dari Ijtima Ulama.
Itu harus kita hargai, itu aja.
Selebihnya nanti ambil pelan-pelan juga. Lama-lama saling memahami, yakin saya.
Artinya memang semua.
Semuanya pembicaraannya baik-baik, tidak ada yang memaksakan satu sama lain ya, Pak Habsi ya.
Ya, kita lihat aja nanti perjalanannya. Yang namanya musyawarah itu kan berjalan.
Putus ya selesai. Iya, tapi saya.
Tapi saya cukup senang loh mendengar kekompakan yang terlihat.
Yang terjadi seperti pada malam hari ini.
Mas Henry, kan kita progresnya melihat day to day kan kemarin cukup berubah-ubah ya.
Kalau yang Anda lihat yang sekarang terjadi yang disampaikan oleh Bang Andre.
Bang Jansen, Pak Hapsi ini itu memang yang berada di tampak atau justru mungkin bisa terjadi hal lain?
Ya pertanyaannya ada deadlock apa enggak, yang ngaco kalau dari salah satu partai politik ini mengakui ada deadlock gitu.
Kan bisa kesenengan nanti oposisi yang di seberang sana, oh, mereka di sana deadlock.
Tapi mari coba kita tanya kira-kira progresnya apa gitu kan yang terjadi di yang saat ini kita harus amati kan.
Siapa sebetulnya.
Wakil presidennya Pak Prabowo gitu.
Ini kan saling tunggu aja. Pak Jokowi juga menunggu Prabowo, Prabowo juga menunggu Pak Jokowi gitu.
Itu yang tunggu-tungguan pertama karena kan bisa di head to head kan. Misalnya ada Ustadz Abdul Somad.
Di sana juga ada TGB misalnya. Di sini ada Zulkifli Hasan misalnya, di sana juga ada yang lain gitu kan.
Belum lagi kalau misalnya diputuskan tanpa threshold, ini kan pasti juga bubar jalan juga.
Mungkin ya kan tadi katanya memang sudah solid.
Jadi yang perlu kita tanyakan itu.
Nah, dan terus pertanyaannya lagi kan ini sampai kapan menjadi misteri kan cawapresnya.
Bisa saja kemudian muncul karena ini buntu gitu ya, yang satu ada yang menawarkan, ada yang memaksakan A, ada yang memaksakan B.
Ini kan sebetulnya kan kalau kayak kita pacaran, kamu mau makan apa sayang?
Oh, silakan, terserah.
Begitu kita ajak ke tukang tongseng dia marah-marah gitu kan, kenapa tongseng?
Lo tadinya kan terserah, ya tapi jangan tongseng dong, kan kayak gitu loh.
Jadi ini juga sama, silakan Pak Prabowo menentukan asal namanya yang ini gitu. Bisa saja begitu kan?
Dan jangan-jangan semuanya yang koalisi mengajukan nama tapi diam-diam.
Kalaupun terjadi hal seperti itu, maka akan ada nama-nama alternatif yang diperbincangkan.
Terus kalau kemudian Ustadz Salim enggak, kira-kira siapa?
Apakah akan diambil jalan tengah misalnya nama nama yang beredar secara independen sekarang.
Ada Abraham Samad, ada Riza Ramli gitu misalnya.
Terlepas mungkin pertimbangan dari Pak AHY.
Ini kan kalau di ruangan ini kan yang paling tenang kan Bang Andre aja.
Karena sudah pasti siapa pun ya pasti kebawa gitu kan.
Yang deg-degan ini kan yang lain sebetulnya.
Kali aja ada bola-bola mentah gitu kan.
Ada bola-bola muntah yang bisa dipersiapkan.
Nah, jadi kalau ditanyain ada deadlock apa sih, nggak ada deadlock gitu.
Karena guliran bolanya masih ada.
Nah, tapi yang menarik nanti kalau apakah mungkin, nah ini kita tanyakan aja.
Apakah mungkin ada nama-nama alternatif di luar nama-nama partai politik yang memang menjadi koalisi Prabowo?
Seperti yang nama-nama yang saya sebutkan tadi.
Ada misalnya Abraham Samad, Riza Ramli, atau bahkan mungkin sosok Susi Pujiastuti yang memang juga fenomenal di.
Kabinet kerja Pak Jokowi gitu pun.
Artinya semuanya sekarang masih terbuka ya Pak Apsi?
Tapi kalau misalnya keterbukaan dan bola yang bergulir itu apakah juga ada chance untuk menurunkan posisi tawar PKS ke koalisi Prabowo, Pak Habsi?
Buat PKS sebenarnya simpel aja lah.
Kita ini ngikuti aja rekomendasi ulama.
Kenapa? Karena para ulama itu kan representasi umat.
Dan dia punya suara besar, jutaan, nggak main-main.
Pertemuan ijtima itu. Itu kan aspirasi umat.
Nah, sebenarnya ulama ini juga kan sampai membahas persoalan pilpres.
Ini kan karena hal ini.
Penting gitu. Kalau enggak mungkin dia nggak bahas itu.
Oleh karena itu kita kawal aja istimewa ulama.
Sebagai hasilnya.
Yang kemudian hasilnya itu adalah Ustadz Abdul Somad dan Salim Segaf Al Jufri.
Tapi kalau misalnya dari tadi disampaikan Mas Henry di sini untuk survei beberapa kali.
Survei juga nama-nama ini masih belum terlalu unggul.
Ini ya, kalau bicara survei kita hitung-hitungan yuk.
Kita cerita Jawa Barat deh. Siapa
Berapa suhu derajat ketika awal mulai? Nggak sampai 8%. Ya. Tapi
Bulan terakhir digenjot dengan tim Gerindra dan PKS.
Dan tim yang ada lainnya.
Semua survei yang bicara tentang angka-angka itu lewat itu.
Artinya di bab kita ini, di koalisi Gerindra, PKS, PAN, dan masuk Demokrat.
Ini makin gagah.
Kalau bicara masalah survei.
Udahlah, kita nggak usah bicara speed kalau di tim ini.
Umat yang bersama kita ini lain nggak suaranya.
Begitu keputusan ijma ulama.
Diputuskan, bergerak mesin.
Angka-angka survei yang disebut tadi lewat.
Percaya bukan saya.
Jadi sejauh ini tidak akan menurunkan posisi tawar.
Akan tetap sesuai keputusan ijtima, yaitu Ustadz Abdul Somad atau Salim Segaf Al Jufri.
Pak Habsi ya? Bukan tidak menghormati posisi tawar.
Menghargai keputusan ulama.
Menghargai tidak akan menurunkan ya.
Posisi tawar dengan koalisi Prabowo Subianto.
Kan Ijtima Ulama itu sendiri kan hadir semuanya yang lain.
Kan ada semua, ada.
Nah, belakangan yang datang tiga.
Nah, permasalahannya adalah bagaimana kita mengawal keputusan Ijtima Ulama ini menjadi kenyataan.
Dan sejauh ini apakah respon dari koalisi juga cukup baik atas hasil Ijtima Ulama itu, Pak Habsi?
Saya cukup baik. Oke, Pak Hapsi nanti dilanjutkan.
Nanti dilanjutkan jawabannya.
Terapi pertemuan ya.
Gerindra mendatangi PKS.
Habis itu SBY bertemu juga dengan PKS.
Nostalgia yang begitu indah.
Saya bangga antara Demokrat dengan PS bertemu dengan suasana yang mesra.
Dengan pidato yang begitu indah dari Pak SBY kepada PKS.
Kedua, kita bertemu dengan Amin Rais sore-sore.
Rais juga datang ke PKS.
Dialog untuk menceritakan tentang UAS.
Kita kata Habib Salim, kalau memang PAN menginginkan UAS, PKS setuju.
Nah, silakan coba.
Adapun kejadian yang belakangan terakhir ini.
Ulama-ulama berkumpul merayu UAS dan sebagainya.
Dengan UAS katanya menolak.
Ini juga semua menolak.
Pak Prabowo pun mengatakan begini.
Kata Pak Prabowo.
Kalau ada yang lebih baik, silakan pilih.
Kata Habib Salim, kuah lebih baik.
Kata Uwais, Habib Salim lebih cocok.
Jadi memang orang-orang mulia semua ini.
Pilihan Ijtima Ulama dan ini akan diperjuangkan oleh PKS.
Bagaimanapun caranya gitu ya.
Dan itu penting saya sampaikan.
Dan ingat ya.
Saya akan komplain sedikit bahasa masalah bahwa abstain kita.
Ada itu.
Itu tidak ada ya?
Itu dijawab begini.
Kemungkinan absen itu mungkin tergantung majelis syuro.
jadi nggak ada kita abstain abstain
Enak aja absen-absen. Tak benar itu.
Tidak mungkin ya.
Tidak mungkin absen pokoknya PKS ya.
Apa pun yang terjadi.
Oke, baik, baik.
Pak Apsi, nanti kita sekarang jeda dulu.
Nanti kita akan berbincang lagi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal koalisi Prabowo Subianto yang terbaru adalah semalam melakukan pertemuan antara empat sekjen.
Kabarnya akan ada melakukan pertemuan lagi sesegera mungkin antar ketum ya, Bang Andre.
Ya, setelah empat sekjen ini selesai menyelesaikan permasalahan teknis.
Nanti setelah empat sekjen ini selesai bekerja.
Sesuai dengan arahan para ketum.
Insya Allah nanti para ketum akan bertemu.
Barulah nanti akan menentukan siapa calon wakil presidennya Pak Prabowo.
Kita tidak harus pura-pura solid seperti di sebelah.
Menunggu tanggal 10 supaya nggak ada yang lari gitu lah.
Atau menunggu siapa calon wakil presiden Pak Prabowo.
Misalnya Pak Prabowo mengusulkan A.
Mereka akan mengusulkan A absen.
Atau mengusulkan B.
mereka akan mengusulkan b
mereka akan mengusulkan b
Karena kita sudah sangat solid.
tidak ada masalah itu juga tidak akan mengganggu ya
Koalisi empat partai ini tujuannya sudah jelas.
Kami berkoalisi dalam rangka menyelamatkan nasib Indonesia.
Yang terpuruk dan salah kelola di zaman Pak Jokowi sekarang.
Bagaimana harga telur naik.
Pokoknya itu visi misi yang menyamakan semuanya ya.
Sekarang bagaimana Indonesia ini salah urus.
Sehingga ini menjadikan mempersatukan kami.
Bahwa Indonesia harus diselamatkan.
Untuk itulah empat partai ini duduk bersama.
Untuk 2019 ganti presiden.
Dan termasuk kalau misalnya dari Partai Demokrat sendiri untuk menyelamatkan Indonesia.
Prabowo dengan AHY itu masih ada tawaran itu atau tidak?
Karena kalau misalnya Pak Syarif Hasan masih mengatakan bahwa.
Yang Partai Demokrat mengusulkan Agus Harimurti Yudhoyono sebagai calon wakil presiden Prabowo Subianto.
Bukan, kalau terkait nama Mas Ahaye itu bukan hanya Pak Syarif.
Rasanya sih seluruh partai di Indonesia ini ingin kadernya itu kalau tidak jadi calon presiden, wakil presiden.
Jadi Partai Demokrat hanya sekedar memberikan pendapat.
Tapi berpulang kembali sepenuhnya keputusan itu ke Pak Prabowo.
Siapa yang beliau pilih jadi running mate-nya di 2019 nanti.
Dan termasuk Demokrat juga akan mengendorse siapa pun, termasuk kemudian nama-nama yang dihasilkan dari Ijtima Ulama ini.
Pak SBY itu menyampaikan ke kita kalau kemudian besok misalnya Pak Prabowo memilih Mr. X misalnya, bukan AHY misalnya, atau kader Demokrat yang lain.
Kita sepenuhnya tetap akan mendukung Pak Prabowo.
Tetap akan endorse apa pun itu.
Kalau dari sudut hukum pasti putusan itu prospektus ya.
Tidak mungkin kemudian mundur ke belakang.
dan tidak mungkin akan langsung berubah
Makanya kita membangun komunikasi kan dengan Gerindra.
Yang penting semangatnya itu tadi.
Ini semangat perubahan.
Semangat perubahan.
Ingin memperbaiki Indonesia.
Dan siapa pun selain Mas AHY juga akan di endorse.
Intinya seperti itu.
Kita endorse karena hubungan Demokrat misalnya dengan PAN, dengan PKS ini ikatan batin kita sudah sejak dulu. Malahan sekarang.
Membangun chemistry itu sebenarnya Demokrat dengan Gerindra.
Karena baru kali ini kami kerjasama.
Kalau dengan PAN dan PKS 2004 kita kerjasama, 2009 kita kerjasama.
Jadi setiap Demokrat, PAN dan PKS kerjasama, hasilnya itu capresnya selalu menang.
Itu makanya kan.
Hukumnya kan udah kuat kan tadi.
Publik kan ada yang membaca narasinya ini secara terbalik.
Gerindra kok dekat dengan PKS selama ini, tidak dengan Demokrat.
Malahan kami ini sejak dulu itu ikatan batinnya sudah sangat dekat dengan PKS dan PAN.
Jadi lebih dekat Gerindra ke Demokrat daripada ke PKS. Hari ini kami dipertemukan kembali untuk bekerja sama.
Lebih dekat ke Demokrat daripada ke PKS.
Kami Demokrat dengan Gerindra ini belum pernah kerjasama sebelumnya.
Tapi kalau terkait Demokrat dengan PKS dan PAN, 2004 kami kerjasama, 2009 kami kerjasama.
Jadi bukan kerjasama yang baru.
Jadi kalau kemudian misalnya di koalisi mendukung Pak Jokowi ini kembali Demokrat, PAN dan PKS kerjasama.
Sama dengan 2004 2009 kami yakin akan mengulangi kemenangan capres yang kami dukung itu akan jadi presiden. Itu aja.
Kerjasama yang erat antara Demokrat dan PKS, saya mengutip Bang Jansen tadi, sudah terjadi sejak lama.
Pak Hapsi ya?
PKS ya.
Salim oke, maju UAS.
Juga oke, monggo. Tidak masalah.
tapi kita sudah mengingat
jadi kita harus mengingat
jadi kita harus mengingat
Cawapres.
Untuk kebaikan umat ya.
jadi kita harus mengingat
Yang perlu.
Ingat, PK.
Pks sudah biasa begini, Mbak.
Biasa bagaimana maksudnya Pak Habsi?
Lihat saja di Pilkada DKI.
Begitu ketika Pilpres kemarin kita juga legowo langsung kepada Pak.
Tidak masalah. Sekarang giliran PKS ambil boleh dong kalau ada kesempatan.
Pak Habsi, tadi kalau Bang Jansen bilang misalnya pun tidak dari Demokrat yang dipilih sebagai cawapres,
Hal yang sama juga tentunya dong.
Dari PKS cawapresnya juga tetap akan di endorse kan?
Kita akan semua legowo sesuai dengan ijtima ulama.
Pokoknya sesuai dengan istimewa ulama ya.
Kita harus menghargai ulama.
Jangan nyinyir kita kepada ulama.
Pokoknya tetap dua nama itu ya.
Pokoknya yang pasti tetap dua nama itu berarti Pak Habsi.
Rekomendasi itu?
Bang Henry, kalau misalnya Anda lihat progresnya ini.
Ini baru sekarang.
Ini masih mereka masih abu-abu.
Masih belum secara gamblang bisa mengakui.
Tapi kalau misalnya kita lihat ketua umum ketua umumnya.
Gesturnya selama ini seperti apa?
Apakah memang ada posisi tawar yang bisa diubah?
Sekarang ini kan pertanyaan besarnya mau asal maju atau mau menang gitu kan.
Maka pertimbangan-pertimbangan itu harus dilakukan.
Tadi Ustadz Abu Bakar mengatakan.
Lihat di Jawa Barat.
Ya waktu itu saya juga.
Kedai kopi waktu itu bersama Asik.

makanya kita bisa menunggu ini bisa menang
kalau spiral of silence yang ada di jawa barat itu semuanya ke asyik waktu itu

nah itu sih memang

makanya pada saat tadi kita sampaikan
kita juga membaca itu
dan sejak itu
dan sejak itu
dan sejak itu
dan sejak itu
dan sejak itu
dan sejak itu
dan sejak itu

Cuma kan ternyata memang belum sampai ke sana.
Nah, itu sih memang.
Waktu di kedai kopi memang sudah terbaca itu.
Makanya pada saat tadi kita sampaikan.
Kita juga membaca itu.
Dan sejarah juga kan ada.
Kita bisa pelajari dari sejarah.
Tanpa mengurangi rasa hormat saya terhadap para ulama pun.
Sudah ada beberapa ulama yang berusaha masuk ke istana.
Melalui ajang pilpres.
Kiai Hasyim Muzadi misalnya.
Terus kemudian ada lagi Ustadz Salahuddin Wahid misalnya.
Mereka juga mencoba masuk itu melalui jalur ulama.
Dan tapi kan memang tidak berhasil.
Karena memang ada beberapa pertimbangan-pertimbangan pada saat ulama hadir di sana dalam sebuah pertarungan politik.
Maka hitungannya jadi beda.
Makanya saya memprediksi kalau misalnya nanti terjadi jalan buntu, ya walaupun tidak diakui kalau sekarang belum.
Karena memang masih ada waktu untuk berbincang.
Kemungkinan besar akan ada calon calon alternatif yang diusung untuk mengisi ini.
Sehingga bisa terjadi kesepakatan yang bagus.
Saya mengerti PKS ini begini.
Mereka butuh sekali memang kotel efek dari cawapres ini.
Bayangkan saja, hashtag 2019 ganti presiden, itu yang survei Kedai Kopi.
Kotel efeknya nggak ke PKS.
Itu justru ke Gerindra, ke Prabowo, alumni 212 baru ke PKS.
Padahal kita sama-sama tahu itu yang menginisiasi Mardani Alisera.
Makanya saya sangat paham dan saya ya terus terang setuju juga kalau kemudian PKS ngotot harus kadernya.
Tapi kan sekarang bisa begini, kalau perhitungannya misalnya memang pengen menang, cari saja misalnya yang bisa diusung oleh PKS.
Dan bersedia membawa panji-panji PKS supaya kotel efeknya masuk.
Dan itu maksudnya di luar dari.
Di luar tadi nama-nama itu.
Tapi dicari yang elektoralnya tinggi gitu kan.
Dan saya yakin para ulama, alim ulama besar ini pasti juga akan berkomunikasi dengan baik dan mungkin bisa mengerti nanti ke depannya.
Karena kan memang yang diinginkan adalah menang.
Tapi memang harus dicari betul kan siapa yang bisa mewakili keumatan.
Jadi kalau misalnya nama-nama tadi misalnya saya sebut Abraham Samad misalnya.
Apakah dia cukup mewakili keumatan?
Bisa mewakili dan kemudian menggoyang elektoral Jokowi dan kawan-kawan, why not?
Atau misalnya Riza Ramli dengan ekonomi kerakyatannya.
Atau mungkin tipikal pengusaha seperti Hairul Tanjung misalnya.
Yang memang sudah lama bersama Demokrat.
Kan itu bisa juga diusung itu.
Kemudian apa level kesolehannya ada di mana?
Itu para ulama akan tahu.
Tapi menurut saya di koalisi Prabowo ini memang harus jejak dulu.
Mau asal ikutan lagi atau mau menang gitu.
Kalau saya tanya Bang Andre dan Bang Jan.
Pasti semuanya jawabannya kan mau menang.
Makanya tadi dengan Ustadz Abu Bakar pun kita solid gitu.
Walaupun memang belum masih ada yang mesti dipertimbangkan.
Nah, menurut saya nama nama tadi mungkin bisa saja dipertimbangkan untuk mengisi kekosongan misalnya.
Nah, di mana misalnya Mas Ahaye?
Ya bisa bisa saja.
Tapi kan ini sekarang pengennya.
Termasuk bisa diterima oleh komunitas ulama.

kan ada teknologi
Kan itu bisa dikomunikasikan kan ada teknologi.
Yang namanya komunikasi gitu.
Nah, makanya tadi saya katakan.
Saya paham betul kalau kemudian terlontar kemarin nada emosional.
Kita akan absen gitu misalnya PKS.
Karena memang mereka harus dapat kotel efek ini.
Seperti yang saya ceritakan yang paling gampang.
Hashtag 2019 ganti presiden itu kotel efeknya ke Gerindra sama Prabowo kok.
Nggak pindah ke PKS.
Nah, ini makanya ini harus dihitung betul memang oleh koalisi Prabowo.
Oke, menarik sekali nanti setelah jeda.
Iya, gimana?
Pak Habsi, silakan.
Pak Henry, mungkin saya bisa tambahan masukan karena Anda kan pengamat dan surveyor juga.
Contoh misalkan kayak Habib Salim. Kenapa?
Saya gambarkan, cuma contoh aja, bukan harus mutlak.
Ulama, jadi ulama habaib yang politisi.
Sangat paham tentang seluk beluk politik. Ya.
Punya pengalaman di pemerintahan.
Pernah jadi duta besar.
Pernah jadi menteri.
dan dia mau tahu
Mewakili ormas Islam untuk Partai Islam dan juga mewakili Indonesia Tengah dan Timur.
Habib Salim itu cucu Guru Tuha.
Guru tua itu adalah guru besar untuk Indonesia Timur.
Itu Habib Idrus, itu yang terkenal.
Dan juga punya hubungan internasional networkingnya.
Dengan negara Islam.
Pendidikan nggak jelek-jelek amat ya, S1 dan S3 di Madinah.
Ya, pernah jadi dubes juga.
Dan selanjutnya mungkin.
Paling tidak bisa untuk dikatakan.
Dikatakan disegani oleh kawan dan lawan.
Paling tidak untuk NU.
Selesai udah itu habaib.
Cocok udah itu.
Jadi saya pikir.
Itu paling tidak sebuah kelebihan yang mungkin bisa ditawarkan atau bisa diceritakan.
Selebihnya kembali kepada Prabowo lagi.
Oke, itu dia.
Apa yang pastinya dicari oleh Prabowo Subianto dari sosok pendampingan?
Nanti kita bahas setelah jeda ya.
Pak Hapsi ya, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda bergabung kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal koalisi Prabowo Subianto ke Bang Andre.
Tadi oke, penawaran sekarang sudah terbuka.
Semuanya sudah bawa nama.
tapi sebenarnya apa yang mau dibahas
Yang paling dicari oleh Pak Prabowo?
Ya, Pak Prabowo tentu mencari kemenangan.
Bagaimana Pak Prabowo dan koalisi ini yang sudah bersepakat untuk menyelamatkan nasib bangsa.
Melakukan perubahan 2019 ganti presiden itu mendaftar dan menang.

Pendampingnya seperti apa?
Pendampingnya tentu pertama yang bisa memberikan insentif elektoral.
Yang kedua tentu bisa.
Ya, insentif elektoral sehingga membantu kemenangan Pak Prabowo.
Yang kedua tentu calon wakil presiden ini bisa diterima oleh mitra koalisi.
Dan juga diterima oleh ulama dan seluruh masyarakat Indonesia.
Ini memang PR kita bersama.
Empat partai koalisi ini memang masih butuh waktu.
Proses untuk menentukan calon wakil presiden.
Pimpinan Gerindra, pimpinan Demokrat, PKS dan PAN punya semangat yang sama.
Bahwa ini adalah momentum kita bersama.
Untuk bersatu satu padu untuk melakukan perubahan.
Karena kalau sekarang kita tidak ganti presiden, nasib bangsa akan semakin terpuruk, semakin terpuruk.
Kita tahu zaman Pak SBY kita tidak ada melihat bagaimana Indonesia ini terkotak-kotak.
Tapi di zaman Pak Jokowi sejak baju kotak-kotak jadi calon presiden, jadi presiden.
Akhirnya bangsa ini terkotak-kotak.
Ini banyak sekali kemunduran bangsa ini di zaman Pak Jokowi.
Saya rasa dengan semangat kebersamaan, semangat ingin perubahan.
Insya Allah dengan niat yang tulus, baik demi bangsa dan negara, empat partai ini akan bersepakat.
Oke, empat partai.
Siapa cawapres yang terbaik dan menang di Pilpres 2019 ini.
Oke, yang pasti masih empat partai.
Jadi juga tidak ada yang wacana Demokrat dan Gerindra saja itu juga tidak ada, tidak pernah terlintas sama sekali itu ya?
Gini, saya ingin tegaskan.
Teman di saat susah dan senang.
Ya, PKS selama ini solid bersama kami.
Tidak tergoda untuk masuk kabinet Pak Jokowi.
Dan sudah bersama-sama selama ini.
Tentu Pak Prabowo dan Partai Gerindra tidak akan meninggalkan saudara kami, sekutu dan segajah kami PKS.
Termasuk kan sekarang sudah juga menandatangani fakta.
Yakini bahwa PKS akan tetap bersama Partai Gerindra.
Insya Allah koalisi empat partai ini akan solid, Demokrat dan PAN, Gerindra, PKS.
Akan bersama-sama bersatu padu untuk memperjuangkan perubahan yang diinginkan oleh rakyat Indonesia ini.
Dari Demokrat juga sama sekali tidak ada wacana yang hanya Demokrat Gerindra itu?
Jadi memang yang disebut-sebut di luar bahwa juga sudah bisa berjalan bersama berdua saja?
Jadi begini, Mbak Putri.
Politik Indonesia ini memang harus kita dekati dengan jantung yang kuat memang.
Karena keputusan itu pasti sampai apa.
Sampai injury time. Jadi.
Memang seperti itu adanya politik kita.
Istana itu kan penguasa.
Artinya lebih berani harusnya daripada penantang kan.
Sampai sekarang masih bingung.
Jadi jangan maksa-maksa kita di sini.
Empat partai ini solid.
Kami sekarang sedang merumuskan nama siapa kira-kira ya yang kita pikir bisa menanggung apa namanya itu.
Ini kan bebannya banyak sekali.
4 tahun ini kerusakannya keluar biasa kan.
Jadi Pak Prabowo itu memang harus didampingi oleh calon presiden yang sama kuatnya dengan beliau lah.
Bahkan kalau istilah kita itu, karena besok itu kan yang jumpa kembali Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Hope-nya itu ada di wakil presiden.
Jadi harapan publik itu, hope-nya itu ada di wakil presiden.
Itu makanya 8 kali 24 jam ke depan ini kita akan mencarilah sosok calon wakil presiden yang memang bisa mengangkat beban masyarakat ini.
Kemudian menyelesaikannya dalam 5 tahun ke depan.
Yang paling memungkinkan?
Itu tadi yang disampaikan oleh Andre.
Biarlah itu level ketua umum lah yang bahas.
Makom kita belum sampai di situ.
Malah nanti kita akan meraba dalam gelap.
Biar yang punya makom yang bicara mengenai hal itu.
Tapi kan Demokrat semuanya juga tahu bahwa mengusung.
Yang pasti kami dengan Andre ini atau level kedua partai hari ini siap untuk nyusun visi dan misi platform bangunan ekonomi apa kira-kira 5 tahun ke depan.
Kalau Pak Prabowo ini menang yang akan kita buat untuk bangsa ini kan.
Itu tugas kami. Kalau mengenai nama-nama, biar makom yang di atas lah.
Itu susunan menteri yang beredar di media tuh lucu-lucuan atau emang serius?
Itu memang dirilis oleh dari empat di antara empat partai ini atau dari mana sebenarnya?
Tanya medianya kalau itu.
Mungkin mereka melihat memang harapan untuk memperbaiki bangsa ini ada di blok koalisi Pak Prabowo ini mungkin ya.
Kita nggak pernah rilis nama-nama menteri.
Nama wakil presiden aja masih kita cari kan gitu.
Nama cawapresnya belum putus kok tiba-tiba kita bicara menteri. Ya enggak.
Iya.
Kalau dari hasil survei kedai kopi memang kebutuhan dari seorang Prabowo ini dipersepsikan hampir sama dengan Pak Jokowi.
Memang tingkat kesolehannya tidak terlalu tinggi gitu.
Jadi religiusitasnya ini yang mesti dibangun.
Makanya dua-duanya mencari sosok-sosok yang memang bisa menambal ini.
Tapi lucunya memang Indonesia baru kali ini seperti itu.
Sebelum-sebelumnya kan Indonesia kan nggak berubah kan.
Tapi kali ini memang kok faktor keislaman ini menjadi hal yang menjadi penting tiba-tiba di masyarakat.
Nah, ini yang sebetulnya PR siapa pun nanti yang berkuasa.
Jadi kalau saya ngelirik ke sebelah kanan pasti akan tolong sebutlah Prabowo itu gitu kan.
Jadi ya boleh-boleh saja.
Pasti harus memperbaiki kekotak-kotakan tadi.
Nah, itu yang harus.
Salah sama kotak-kotak gitu ya, Pak.
ada yang salah sama kotak kotak itu
Tapi ya gini, Mbak Putri.
Sebelum berakhir saya rasa apa pun nanti yang diputuskan.
Memang saya setuju kalau memang juga di koalisi Pak Jokowi pun masih terjadi kebingungan kebingungan.
Saya yakin teori tongseng tadi pun berlaku di sana.
Silahkan Pak Jokowi menentukan, tapi kalau bisa ya nama inilah yang disebut gitu.
Nanti akan seperti itu.
Pasti terjadi di dua pihak kan?
Terjadi dua pihak.
Dan yang menyenangkan kan sebetulnya Pak Prabowo sudah diberikan, bahkan SBY pun memberikan mandat kepada Pak Prabowo.
Kalau di kubu Pak Jokowi saya yakin masih dua orang.
Pak Jokowi dan Ibu Mega yang menentukan.
Tapi siapa pun itu saya rasa nanti ya akan ada.
Ya kalau saya nggak tahu Pak Prabowo sukanya hari apa.
Tapi kan kalau Jokowi senangnya hari Rabu.
Ibu Mega senangnya hari Jumat.
Jadi ya kita lihat aja kalau diputuskan Rabu, itu keputusan Jokowi.
Itu kan kalau Jumat itu keputusan Bu Mega.
Nanti mungkin Pak Prabowo di tengah-tengah lah di Kamis itu.
Tapi ya kita lihat ya, mudah-mudahan. Tanggal 10 katanya.
Tanggal 10 kan pas Pak.
Ulang tahun tuh sebenarnya. Jadi kita lihat aja apakah mungkin.
Tapi anyway, saya sih tetap ada solusi sebetulnya untuk teman-teman PKS untuk juga mendapatkan apa namanya efek ekor jas.
Tadi dengan memang mendorong orang-orang yang bisa dibaiat, bukan dibaiat, ya orang-orang yang bisa membawa.
Panji-panji kebesaran PKS di Pilpres Ya, di PKS kan dulu atau ya berani. Di PKS kan dulu gitu kan?
Yang diusulkan itu bisa. Tapi memang ya kalau kita lihat, kalau boleh kita lihat, memang kalau Habib Salim.
Di PKS sudah lah. Dia puncak orang yang kita hormati dan yang pantas untuk mewakili kita.
Tapi yang perlu kita ingat ya, perang politik itu bukan hanya strategi menjaga pemilih kita loh. Itu harus diperhatikan. Tapi
Juga bagaimana kita bisa.
Pemilih lawan ke kita. Itu penting. Nah, yang saya juga ingatkan juga bahwa sesungguhnya dalam
Politik itu bukan hanya melihat popularitas. Nggak cukup, Pak Idris. Percaya deh, calon di kalangan kita.
Tidak hanya popularitas ya, Pak Apsi ya. Daya dobrak. Nah, daya dobrak itu yang kita harapkan PKS bisa membantu dan bisa.
Pecahan yang cukup besar. Oke. Ya, untuk jangan kalangan lawan lah paling tidak. Nah, itu yang kita.
Harapkan. Jadi semua pertemuan kita ini yang
Sisa tadi apa 8 kali 12, udah 24 jam ya. Paling tidak kita marilah berdoa bersama-sama di kubu kita.
Ini Gerindra, PAN, PKS, Demokrat, apalagi nanti ada karya juga, ada lagi siapa lagi itu apa Idaman, apalagi.
Nanti PBB, makin banyak kita kok. Menang udah di depan mata saya rasa sih. Kita berdoa aja deh sama Allah, yakin insya Allah. Oke. Artinya saya konfirmasi lagi Pak Habsi. Pak Habsi sama
Tidak ada deadlock ya?
Oke, juga termasuk tidak ada niat untuk menurunkan posisi tawar itu PKS enggak
Ya, tetap ijtima ulama. Bukan melainkan pilih tawar, hormati keputusan ijtima ulama. Menghormati keputusan ijtima. Mari kita kawal dengan baik. Oke, oke, baik, baik. Ya, ijtima penting sih. Koalisi Riang Gembira ini. Koalisi Riang Gembira. Iya, Allah Akbar. Iya. Oke, oke, oke. Bahkan sangat terbuka kita ini. Itu. Saya lihat, oke, kita, oke. Keadapan baru ini. Ini nama koalisinya apa sih? Udah diputusin belum sih? Kan biasanya suka ada nama koalisi itu. Kalau gitu kita lihat seriang gembira apa koalisi ini dan sekuat apa lem yang merekat.
Mengingatkan empat partai ini. Pak Habsyi, terima kasih banyak.
Sudah berbincang di sini. Terima kasih Mas Henry, terima kasih Bang Jansen, terima kasih Bang Andre, terima kasih banyak.
Kami masih akan kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.